Jajanan cireng atau aci digoreng biasanya identik dengan warnanya putih.
Berinovasi, kuliner tanah Pasundan ini dibentuk menyerupai bentuk aneka sayuran dengan aneka warna.
Seperti apa? Simak informasinya berikut ini.
Jangan salah sangka jika Anda beranggapan ini adalah bahan sayuran untuk dimasak.
Ini adalah aci digoreng atau cireng matang siap santap yang dibentuk menyerupai sayuran.
Ya, jajanan khas Tanah Pasundan ini dimodifikasi dengan tampilan yang unik.
Namun sebelum menjadi seperti ini harus melewati beberapa tahapan.
Pertama, air yang sudah mendidih diberi pewarna makanan yang aman untuk dikonsumsi.
Lalu masukkan campuran air ke wadah berisi aci alias tepung kanji.
Aduk hingga kalis, kemudian bentuk sesuai selera. Bisa dibentuk seperti cabai merah lengkap dengan daunnya atau bentuk terong seperti ini. Untuk bentuk yang bulat, bisa diberi isian yaitu

Karena banyak konsumen anak yang menggemari buatannya,
Idar menyajikan bahan-bahan yang baik sehingga anak-anak bisa menikmati jajanan yang terjamin kualitasnya.
Jadi emang saya kan emang anaknya juga emang seneng ngemil.
Nah, terus begitu lihat ada cireng yang bentuknya sayur-sayuran kan unik gitu.
Biasanya cireng isinya aja yang beda atau enggak bumbunya yang beda.
Kalau ini udah dari bentuknya, terus warnanya menarik banget.
Jadi pengen coba gitu.
Memang rasanya nggak kayak cireng bumbu atau gimana.
Enak, terus lucu juga gitu.
Kini, cireng kekinian ini semakin dikenal lewat penjualan media sosial.
Dian Permatasari, Bandung.